Wali Kota Bandung Ridwan Kamil mendatangi ratusan warga yang menjadi korban penggusuran PT Kereta Api di kawasan Stasiun Barat Andir, Bandung, Sabtu siang.
Ridwan Kamil akan memberi berbagai bantuan termasuk menempatkan warga korban penggusuran di sejumlah lokasi di sekitar Stasiun Bandung yang tidak jauh dari lokasi penertiban.
Wali Kota Bandung Ridwan Kamil mendatangi lokasi lahan yang baru saja digusur oleh PT Kereta Api Indonesia di kawasan Stasiun Barat, Andir, Bandung.
Ia juga mendatangi sebuah tenda yang digunakan mengungsi ratusan korban penertiban itu.
Ia berencana menempatkan ratusan warga di dua apartemen rakyat di kawasan Sadang Serang serta Rancacili.
Bersama dengan warga korban penertiban PT KAI, Ridwan Kamil juga mendatangi Stasiun Bandung.
ia mendesak pt kereta api indonesia untuk memberi perhatian
Untuk memberi prioritas ruang bagi tempat usaha korban penggusuran ini.
Tak hanya itu, pemerintah Kota Bandung juga akan memberikan bantuan kredit modal hingga sebesar 30 juta rupiah bagi korban penggusuran yang memiliki KTP Kota Bandung.
Ridwan Kamil memastikan pihaknya akan segera menuntaskan permasalahan tempat tinggal, tempat usaha, serta permodalan bagi warga korban penertiban PT KAI dalam 7 hari ke depan.
Siapkan hari ini pertama belanja baju-baju peralatan sekolah yang mereka katanya.
Pada saat oleh PT KAI terbakar atau tidak sempat diselamatkan.
Saya sudah titip metodenya pakai voucher aja ke toko yang kerjasama dengan Pemkot.
Nanti beli seperlunya, nanti yang tokonya menagihkan ke kita. PT.
Kereta Api Indonesia menertibkan lahan seluas sekitar 1.600 meter persegi di sekitar stasiun, termasuk menggusur warga yang tanpa izin menempati lahan itu selama puluhan tahun.
Lahan itu akan digunakan sebagai kawasan parkir pengguna kereta.
Api. Freddy Bangun, Bandung.